Kami akan sampaikan informasi terkini kebakaran terjadi di Gedung Kejaksaan Agung Jalan Sultan Hasanuddin Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Hingga saat ini api masih berkobar dan kita sudah terhubung dengan Laurentika Baremau.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat malam Tika, bagaimana situasi di sana saat ini?
Eva, saat ini kebakaran masih terjadi di gedung Kejaksaan Agung Jakarta.
Di dekat dengan area stasiun MRT yang ada di tepatnya di depan M Bloc Space Jakarta.
Dan kalau kita lihat dari sejak jam 7 malam tadi hingga saat ini api semakin membesar.
Tadi saat saya tiba di lokasi di tempat atau depan Kejaksaan Agung ini.
Api masih berada di sisi barat atau di sebelahnya Gedung Bundar.
Namun hingga malam hari ini api sudah mulai merambat ke arah tengah gedung utama Kejaksaan Agung.
Dan kalau kita melihat sekarang memang api bertambah besar.
Dan menurut informasi yang kami terima,
Sudah ada 6 mobil pemadam kebakaran yang berada di lokasi berusaha untuk memadamkan api.
Eva, namun kalau kita melihat api yang semakin membesar ini di gedung Kejaksaan Agung,
Ini susah, dapat dikatakan susah gitu untuk pemadam kebakaran masuk ke dalam.
Untuk memadamkan api yang semakin membesar ini.
Dan kalau kita melihat di sini masyarakat juga memadati kawasan ini.
Petugas kepolisian juga turut mengamankan lokasi ini dan arus lalu lintas yang berada tepat di depan gedung Kejaksaan Agung.
Saat ini sudah ditutup, begitu Eva.
Jadi api mulai membesar atau api mulai terjadi dugaannya mulai pukul 7 sore tadi begitu ya?
Malam tadi ya, Tika?
Apakah ada informasi ada korban jiwa dalam kebakaran ini, Tika?
Ya, sampai saat ini belum ada informasi mengenai korban jiwa.
Kalau tadi saya sempat bertanya kepada salah satu petugas kepolisian yang ada di sini.
Dia mengatakan bahwa karena ini merupakan akhir pekan.
Dan sudah malam, jadi petugas di Kejaksaan Agung pun memang banyak yang sudah pulang dan tinggal pihak keamanannya saja.
Sehingga sebenarnya yang mengetahui kebakaran atau adanya percikan api ini.
Menurut informasi yang saya dapatkan di sini tadi.
Berbicara dengan memang sekitar pengamen yang berada di sini.
Mengatakan bahwa terlihat di sisi barat atau tepatnya depan kantor PLN yang ada di kawasan Blok M ini ada percikan api.
Sehingga masyarakat sekitar ini segera.
Menginformasikan kepada petugas keamanan.
Yang ada di Kejaksaan Agung.
Sehingga barulah dilakukan evakuasi dari dalam gedung, sehingga bisa saya konfirmasi bahwa hingga malam hari ini belum ada informasi adanya korban jiwa.
Akibat kebakaran besar di Kejaksaan Agung ini. Eva. Ya.
Apa saja upaya yang dilakukan untuk memadamkan api?
Anda tadi sempat mengatakan ada 6 unit mobil pemadam kebakaran yang sudah tiba.
Apa saja upaya yang dilakukan untuk memadamkan api, Tika?
Anda mengatakan ada 6 unit mobil pemadam kebakaran yang sudah tiba.
Tika, Anda bisa mendengar saya?
Upaya yang dilakukan hingga saat ini.
Saya melihat memang pengalihan lalu lintas di kawasan depan Kejaksaan Agung ini telah ditutup.
Dan sudah dipenuhi dengan mobil petugas baik dari kepolisian dan juga dari pihak pemadam kebakaran.
Tadi informasi yang saya dapatkan ada 6 pemadam kebakaran yang sudah berada di lokasi.
Namun hingga saat ini kalau pantauan mata saya, mobil pemadam kebakaran terus bertambah.
Dan juga kalau kita melihat di sini juga sudah ada ambulans.
Namun bisa saya lihat di sini hingga saat ini belum ada korban jiwa.
Saya ingin menginformasikan lebih lagi bahwa petugas pemadam kebakaran hingga saat ini masih belum berani masuk ke dalam.
Karena api semakin membesar dan sudah sampai ke area gedung utama atau ikon dari Kejaksaan Agung.
Artinya upaya penyemprotan air itu dilakukan dari luar kompleks gedung Kejaksaan Agung begitu ya, Tika?
Bisa diulangi pertanyaannya?
Artinya upaya penyemprotan air yang dilakukan.
Itu di luar kompleks gedung Kejaksaan Agung, begitu ya, Tika?
Ya, hingga saat ini memang petugas.
Eva, saya tidak terlalu bisa mendengar pertanyaan Anda.
Namun yang saya tangkap saat ini petugas masih menyemprotkan air, tapi hanya berani berada di depannya saja.
Karena api memang masih cukup besar.
Memang upaya pemadaman terus dilakukan sehingga.
Ya, kalau kita melihat api hingga pukul 8 malam ini masih terus membesar.
Nah, kalau tadi saya perhatikan, karena saya tadi berada di sini,
Sekitar pukul 7 lewat 10, dan menurut informasi warga di sekitar bahwa kebakaran ini terjadi sekitar 10 hingga 15 menit yang lalu dari pukul 7.
Saya baru melihat pemadam kebakaran yang pertama dan juga yang kedua ini.
Baru tiba di lokasi ini sekitar 15 menit atau sekitar pukul 7 lewat 15 waktu Indonesia Barat malam.
Oke, Tika, pertanyaan terakhir tadi Anda sempat mengatakan ada pengalihan arus lalu lintas.
Jadi tepatnya titik mana saja yang kemudian atau jalan mana saja yang kemudian ditutup di sekitaran gedung Kejaksaan Agung ini?
Ya Eva, hingga saat ini memang kalau kita melihat lalu lintas yang berada di depan Kejaksaan Agung ini sudah ditutup total.
Untuk kendaraan yang berasal dari arah Tendean Senopati yang mengarah ke Gandaria pun ini memang sudah dibelokkan kembali ke arah Sudirman, seperti itu.
Begitu juga dengan sisi sebelumnya atau di bagian Blok M, memang untuk lokasi di Kejaksaan Agung ini sendiri.
Tepatnya di tempat Blok M Space ini juga sudah ditutup total.
Namun kalau saya melihat di
Ini masyarakat sekitar banyak yang berkerumun juga tidak terlalu dekat dengan area kebakaran karena memang kalau kita merasakan di sini hawanya cukup panas.
Namun kalau kita melihat banyak masyarakat yang mengabadikan momen ini dengan kamera mereka sendiri.
Di sini juga masih banyak petugas, baik dari pihak pemadam kebakaran, polisian, dan juga aparat keamanan lainnya.
Tika Beremau melaporkan dari sekitaran.
Gedung Kejaksaan Agung terkait terjadinya kebakaran di Gedung Kejaksaan Agung.
Saat ini kebakaran diduga terjadi sejak pukul 7 dan sampai saat ini api masih belum dapat dipadamkan.
Tika, terima kasih.